Dan kini kita sudah terhubung dengan Wahyu Wuryantoro, relawan penampung korban banjir. Selamat malam, Mas Wahyu.
Ya, Mas Wahyu, sebuah langkah nan mulia menyediakan lokasi bagi pengungsi banjir.
Apa kemudian yang mendasari pemikiran atau ide seperti ini, Mas Wahyu?
Saya melihat banjir yang luar biasa khususnya di Pondok Gede Permai dan Villanusa.
Ya, saya terkejut melihat betapa banjir kali ini luar biasa.
Paling besar dari yang sebelum-sebelumnya. Tadi siang saya lihat dampaknya luar biasa.
Masyarakat di situ membutuhkan bantuan, sehingga saya coba menyiapkan rumah saya yang masih kosong.
Ini untuk bisa dipakai sementara untuk pengungsi.
Mas Wahyu, ini berlaku untuk siapa saja?
Atau hanya sementara untuk yang berada dekat dengan radius kediaman Mas Wahyu di kawasan kawasan tertentu?
Atau ada koordinasi dengan pihak pihak lain begitu?
Saya belum koordinasi ke pihak lain, cuman tadi putri saya menawarkan rumah bisa digunakan.
Karena lokasinya kurang lebih 500 sampai 700 meter saja.
Dari lokasi Pondok Gede Permai dan Villanusa.
Dan mungkin anak-anak balita atau ibu-ibu yang punya anak kecil itu bisa untuk sementara berdiam.
Karena di sini cukup luas.
Kemudian ada air, listrik, dan ada juga makanan makanan yang siap saji ya, instan yang bisa digunakan.
Artinya memang ada kebutuhan lain selain tempat tinggal, makanan, dan juga kebutuhan vital.
Juga akan disediakan oleh Mas Wahyu dan keluarga untuk para pengungsi ini yang akan datang ke tempat tinggalnya Mas Wahyu begitu ya?
Kebetulan saya tinggal tidak jauh dari lokasi di sekitar Jati Asih.
Kami juga menghimpun di warga untuk menyiapkan makanan dan pakaian layak pakai.
Dan kebutuhan-kebutuhan lain untuk pengungsi karena kebetulan wilayah kami tidak terkena dampak banjir.
Sehingga kami merasa terpanggil saja sesama saudara yang lokasinya tidak terlalu jauh.
Sejauh ini hingga sore ini Mas Wahyu sudah ada berapa pengungsi yang datang untuk tinggal di sana untuk sementara waktu?
Sementara ada 3 pengungsi.
Cuma ini dia bolak balik ke lokasinya karena mereka juga membersihkan.
Karena memang kami lebih kepada mungkin yang lebih membutuhkan untuk anak anak.
Yang sanitasinya juga harus tersedia.
Kemudian balita ataupun yang lanjut usia.
Sementara ini ada tiga.
Cuma di sini sebetulnya cukup lah untuk sekitar 10 sampai 15 pengungsi yang balita ataupun bersama orang tuanya.
Ada batas waktu, Mas Wahyu, untuk para pengungsi ini mendiami kediaman tersebut?
Sehingga kemudian nanti ada koordinasi lebih lanjut dengan pihak berwenang untuk mengatur mereka?
Sementara karena memang.
Saya tidak belum saya huni, jadi saya masih open saja sampai mereka membutuhkan dan kondisi siap.
Karena ini kita lihat baru awal musim hujan, baru hujan kemarin 12 jam aja sudah seperti itu.
Sementara dari BMKG memprediksi akan lebih ekstrim, kami open saja sampai dibutuhkan kapan kami masih open.
Baik, terima kasih Wahyu Wuryantoro, relawan penampung korban banjir dari Bogor, Jawa Barat.